Sementara itu putri mantan Deputi Gubernur Bank Indonesia Budi Mulya yakni Nadia Mulya.
Mendesak KPK menuntaskan kasus skandal Bank Senturi.
Dikutip dari detik.com, Nadia bersama Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia.
Boyamin Saiman mendatangi gedung KPK Rabu siang.
Ia mengaku kedatangannya untuk mengingatkan kasus skandal Bank Senturi.
Yang belum selesai hingga tahun kelima ayahnya ditahan.
Nadia juga menanggapi pemberitaan di Asia Sentinel soal kasus Bank Senturi.
Saya juga mau sedikit meluruskan bahwa dari pemberitaan itu dikatakan bapak saya terlibat FPJP dan juga bailout.
Saya mau klarifikasi, bapak saya sama sekali tidak terlibat dalam bailoutnya.
Mungkin fakta ini tertimbun dengan berbagai fakta lainnya.
Kalau FPJP, Bapak saya memang adalah pelaksana kebijakan.
Saat aturan daripada BI itu dibuat, bapak saya nggak hadir.
Tapi memang dia sebagai Dewan Gubernur dia memang melaksanakan.
Jadi ya menurut sesuai perintah Bapak Budiono.
Yang juga sudah ada disposisinya kepada almarhumah Ibu Siti Fajriah.
Jadi kalau menurut saya, kalau seorang pelaksana saja bisa kena 15 tahun.
Ya harusnya mastermind-nya dan sebagainya kenanya lebih berat.